Pasti ini ulah dia. Soalnya selama ini yang punya boneka aneh itu cuma dia.
Ya betul. Boneka milik Pak Wicak pasti biang kerok. Ya, betul. Astaga, Pak.
Bu, boneka saya ini masih rusak. Mana mungkin bisa nyulik orang.
Yang namanya bonekanya udah misterius.
Aku lupa kunci pintunya.
Mama bisa marah nih. Ya, terpaksa deh. Aku harus ke depan kunci pintu.
Kali udah tidur lagi, kalau nggak aku bisa minta tolong sama Kali.

kok penuhnya kebuka
Aduh, aku jadi merinding.
aku ingin kembali sini
Ngapain kamu di sini?
Suaranya.
Rafa? Rafa mana? Ada di
Eh, jangan bawa anak saya.
Tadi itu Mami lihat Rafa.
Rafa dibawa pergi.
Rafa ada yang bawa pergi.
Yang bau itu pokoknya bukan orang.
Jangan-jangan boneka kayu.
Ali tunggu di sini ya.
Mami sekarang mau lapor ke Pak RT.
Pokoknya biar bagaimanapun kita mesti nyelamatin Rafa.
Ingat ya, Li.
Jangan ke mana mana ya.
Mami tinggal dulu ya, Li.
Masa aku diem aja sih?
Aku harus buat sesuatu.
Salam, ada apa ini?
Ada apa? Tolong Pak Rete, anak saya.
Bu Ranti, kok bisa Rafa diculik?
Tidak boleh panik. Sabar, tarik nafas.
Jangan panik.
Aduh, gimana ini?
Kasihan Rafa teh jaba kecil, putih kayak kue mochi.
Kalau kelaparan kedinginan gimana?
Aduh, Pak Rete, kenapa jadi Pak Rete yang panik?
Ngerasakeun saya makan leutik gitu teh.
mana yang lihat hantu tuh
Ah, jabar.
Harusnya Pak Rete tuh sekarang telepon si Hansifer.
Suruh mereka buru-buru cari Rafa.
Sebelum Rafa dibawa sama penculiknya.
lihat pak rete

Banyak amat sih nomornya.
Panik, panik, panik.
Gawat ka dieu.
Aduh, cepet.
Ih, ini teh ada kejadian gawat.
Rafa diculik sama hantu boneka.
Apa? Eh, alah dalah, waduh ciloko.
Allahu Akbar, mangga dilajeng.
Ah, Hansipers, anak saya si Rafa diculik sama hantu boneka kayu.
Mulai denger.
Maaf, Pak Rete boleh saya selesaikan secara bijak?
Rafa diculik sama boneka kayu.
Nah, itu dengar.
Ada obatnya juga ternyata kamu, Dor.
Sekarang juga cari.
Sekarang.
Mana sih punya Hansi pada kloset semua.
Allahu Akbar.
Pak Rete, mendingan gini aja.
Sekarang kita ikut cari Rafa.
Sebentar ditolak dulu.
Ditolak, ditolak buruan.
Takut ada maling.
Aduh, pakai diganjal pintu.
Geus lalila Pak Rete.
Jadi Rafa diculik, Li?
Diculik sama boneka kayu.
Tapi aku penasaran.
Masa boneka kayu bisa culik orang sih?
Ya udah, yuk kita cari sama-sama.
Aku siap-siap ya.
Aduh, saya tahu.
Ini pasti gara-gara bonekanya Pak Wicak.
Ini pasti bonekanya yang nyulik.
Pasti ini ulah dia.
Soalnya selama ini yang punya boneka aneh itu cuma dia.
Boneka milik Pak Wicak pasti biang kerok.
Bu, boneka saya ini masih rusak.
Bapak-bapak, gak usah percaya.
Hei, yang namanya bonekanya udah misterius.
Kali aja nyambung lagi.
Iya, betul.
Kita hajar aja.
Gigit.
Jangan main hakim sendiri, ini apa-apaan?
Tenang dulu dong.
Bu, tapi kan bukan boneka saya yang nyulik.
Pak Wicak tenang aja deh.
Saya teh nggak nuduh Pak Wicak.
Sebelum anak saya hilang dibawa jauh sama penculiknya.
Atuh bapak-bapak lah.
Kalau gitu kita bantu cari Rafa sama-sama.
Oke, kalau begitu sebagian kalian ke sana.
Sebagian ikut aku.
Seru nih.
Gak seru nih.
Nggak seru nih.
nggak seru nih
Gak mau ah, aku takut udah malam.